Perempuan tuh ya resolusinya berputar sekitar itu ya.
Resolusinya sama juga sebenarnya, nggak beres-beres dari kemarin.
Jadi berputar ya, resolusi 2018 adalah melanjutkan resolusi 2017.
Misalkan saja punya bentuk tubuh ideal ramping.
Itu semua orang pasti mau sih ya.
Abis sudah terlanjur stigmanya tuh cantik itu langsing sih, Prap.
Iya, sebenarnya gampang sih.
Coba bikin gerakan tukang gorengan nggak boleh ada di Indonesia.
Itu barangkali kayaknya lebih mudah.
Kita untuk bisa kayak gitu.
Aduh, jangan seperti itu nanti rezeki orang ya.
Mendingan kita langsung ngobrolin dengan rekan-rekan narasumber kita di Good Morning.
Sudah ada tiga perempuan cantik hari ini, saya mulai tersingkir.
Oh enggak ya.
hari ini tapi nggak apa apa sebelah sana aja di belakang
Tuh kan, tuh kan, tuh kan.
Sudah ada Tina tuh.
Selamat pagi. Maria Vania.
Welcome back.
Selamat pagi juga.
Dan juga Mbak Rita sebagai ahli gizi di sini.
Kita coba lihat tuh.
Masalah perempuan kan agak sedikit insecure kalau misalnya agak sedikit chubby.
Padahal nggak juga.
Ya kan gitu yang jadi masalah.
Kita punya nih paket berita untuk Anda soal menjaga tubuh ideal yang selalu menjadi resolusi saat tahun baru tiba.
Ada banyak cara yang bisa ditempuh untuk bisa ramping, mulai dari diet ketat hingga olahraga.
Coba ini berikut beberapa cara yang bisa dilakukan agar mempunyai tubuh ramping.
Faktor utama yang harus diperhatikan untuk mendapatkan
Tubuh ramping adalah mengatur pola makan.
Kebutuhan kalori setiap orang berbeda-beda tergantung aktivitas dan jenis kelamin.
Rata-rata perempuan hanya butuh 1.600 kalori per hari.
Dan laki-laki sekitar 2000 kalori per hari.
Nah, bisa aja dia makan kayak roti gandum atau pisang atau apa pun sayuran itu melebihi dari kalori yang dibutuhkan satu harinya, itu bisa gemuk juga gitu loh.
Jadi nggak selalu makanan yang sehat itu bisa buat.
Nah, kalau misal makannya terlalu berlebihan kan nggak baik juga, bisa tetap gemuk juga gitu.
Gimana kalori yang masuk sih sebenarnya.
Selain mengatur pola makan, olahraga yang teratur dan konsisten juga salah satu kunci utama mendapatkan tubuh yang ideal.
Banyak pilihan olahraga yang bisa dilakukan.
Salah satunya berolahraga di rumah dengan bantuan bangku atau sofa.

Ketat dan olahraga yang berlebihan.
Demi tubuh yang ramping sangat tidak disarankan.

Kesehatan haruslah menjadi perhatian paling utama dibandingkan bentuk tubuh.
irene wardani jakarta
Wardani, Jakarta.
Jakarta.
Jadi itu ya, ada olahraga, ada menjaga pola makan yang bisa dilakukan.
Itu sebetulnya sih sudah dikasih tahu dari kapan tahun, tapi nggak beres-beres sampai sekarang, ya nggak sih?
Udah tahu sih sebenarnya kita tuh.
Tapi gini, kalau dilihat secara perubahannya ya, Tina Toon sih emang menurut kita udah berhasil.
Banget sekarang. sih ya.
Apa yang dilakukan? Gila ya gak sih? Yang dilakukan apa sih, Tina?
Sebenarnya kalau aku tuh dulu memang turun 25 kilo sampai 28 kilo gitulah.
Memang drastis, tapi tidak drastis yang langsung.

Dan dengan cara yang kan banyak tuh kalau di luar sedot lemak lah apa, aku nggak pernah gitu-gitu.
Jadi semuanya alami, olahraga, ngatur pola makan.
Intinya sih pertama tuh nggak makan malam.
Terus udah gitu sempat nggak makan karbo juga.
Sama olahraganya aku tuh suka lari sama jalan gitu atau aerobik yang.
Pokoknya intinya kardio lah, kan aku ngedance juga. Iya.
Dan berhasil ya.
Ya lumayan, ya berhasil sih sebenarnya.
Tapi maintainnya itu sebenarnya.
Makanya aku tuh kemarin sempet yang, waduh, memang susah namanya maintain tuh paling susah gitu.
Makanya ya kemarin aku bikin YouTube.
Dan lain-lain itu lebih bikinnya kayak santai aja supaya kayak aku bisa share gitu loh.
Karena kalau dibilang kayak tips apa, kayak oh, everybody knows gitu.
Kayak lu tuh harusnya tuh begini begini begini.
Cuman nyaranya tuh yang akhirnya aku pernah salah gitu apa segala macam kan.
Jalannya yang susah ya.
jalannya yang susah
Tadi Maria udah berbagi tips tuh sebetulnya di paket tadi kan.
Apa sih sebenarnya yang orang lakukan salah, tapi sebenarnya mereka udah tahu sebenarnya tentang bikin badan lebih sehat gitu?
Sebenarnya banyaknya orang tuh dia olahraga.
Cuman makannya lebih banyak daripada kalori yang dia keluar gitu. Jadi kalau
kalau yang masuk tuh banyak banget ya
Besar pasak daripada tiang tuh itu ya maksudnya ya.
Mungkin nasi Padang.
Tapi abis workout tuh memang laparnya.
Makanya harus minum banyak. Bahaya.
Banyak orang yang olahraganya malam, terus abis itu dia makan.
Padahal kalau kita udah malam kan sebenarnya metabolisme kita lebih turun lagi.
Maksudnya lebih lambat gitu.
Nah, kalau Fania akalinnya gimana tuh?
Kalau aku sebenarnya ada diet juga.
Jadi selain aku makan sehat,
Aku olahraga juga yang teratur.
Seminggu itu minimal 3 kali sampai 5 kali maksimal.
Nah, di situ aku pun ada diet karbo.
Jadi aku nggak makan karbohidrat yang sederhana.
Aku makan karbohidrat yang kompleks.
Apa sih karbohidrat kompleks itu?
ini masalah kita
Kompleks loh. Kita makan kompleks juga nih. Ini Serius banget loh. Gimana sih?
Serius banget dari tadi loh. Ada alinya sebenarnya sebelah. Iya.
Mbak Marisa itu bener gak tuh cara-cara seperti kan maksudnya.
Kan emang biasanya tuh tiap tubuh beda-beda kan ya.
Gimana cara menurunkan berat badannya.
Itu dari sekian banyak macam diet, metode.
Itu gimana tuh cara pilihnya?
Sebenarnya sih strategi yang banyak itu.
Pasti ujung-ujungnya adalah.
Energi yang masuk menjadi lebih sedikit dari yang dikeluarkan.
Pasti itu ujung-ujungnya.
Cuman caranya ada beberapa jalan.
Misalnya dengan cara meminimalkan karbo.
Ada juga dengan cara memangkas gorengan.
Ada juga dengan cara olahraga kemudian ditambah gitu kan.
Tapi pasti akhirnya adalah.
Yang masuk menjadi lebih sedikit dari yang dikeluarkan.
Ada juga yang punya strategi yang masuknya nggak dibatasi.
Tapi dia gempur dengan pengeluaran yang tinggi gitu kan.
Dan olahraga terus ya.
Jadi makanya nanti yang cocok tidak cocoknya.
Bukan masalah diet jenisnya apa.
Tapi masalahnya strategi ini bisa nggak sesuai dengan pola hidup dia yang sekarang gitu kan.
Jadi perlu disadari bahwa.
Tidak akan pernah bisa terjadi penurunan berat badan.
Kalau energi yang masuk itu masih besar dari yang dikeluarkan. Wah.
Jadi intinya kalori.
Mau sebenarnya ada satu tips. Apa?
jadi kalau rian masuk
Gorengan sambil lari. Iya betul.
Juga ya. Ujung-ujungnya ke
Kalau gitu tukang gorengan.
Harus ini.
maka makan gorengan sampai lari
iya bener juga ya

sewain treadmill di sebelahnya

Ya, jangan minuman ringan di sebelahnya. Ya.
Coba kita akan lebih banyak lagi bahas tentang hal ini setelah jeda ya.
Karena pasti panjang bahasannya.
Pasti mitos, fakta, dan tips akan diberikan untuk Anda.

saya jedadi good morning
Kita akan coba diajarin sama Maria Fani.
Tepat yang bisa kita lakukan.

terus kita lanjutkan
Nafas. Oke.
Orang tuh sit up tuh kan.
Nah, sekarang kita akan coba standing ab.
Jadi kita berdiri aja kayak gini.
Three, yes. Four. Berapa banyak nih? Five.
Eight, nine. Mukanya seneng banget, Pak.
Nah, itu ntar dilakuin juga ke sebelah kiri.
Oke, siap ya.
Kayak gampang tapi sebenarnya berat ini.
Ini nggak boleh gerutu ya.
Itu dia gerakan yang pertama.
Gerakan kedua sambil berdiri juga sama.
Jadi kita ke arahnya.
Ini penonton se-Indonesia ketawain saya nih kayaknya. Saya kayak gitu.
Ini harus dipraktekin di Siapa tahu kayak The Rock kan.
Benar kan? Lah dipraktekin.
Harus rutin.
Iya, penonton sambil nonton Good Morning kayak begini terus ya.
Sambil ditekan perutnya ya.
Oh, hampir ditekan. Oke.
Itu baru dua gerakan.
Capek juga ya.
Itu harus diulang 3 kali. Tiga.
Dikali 3 set.
Gerakan dulu cukup kali ya.
Udah keringetan loh langsung.
Ntar saya nggak bisa masuk ke segmen berikutnya.
Coba sekarang kita akan lempar ke Daniar sama Dr. Rita.
Yang akan bahas tentang mitos atau fakta.
Dalam mendapatkan tubuh ideal.
Ini tuh tadi Prabu sudah memberikan kita semua gerakan-gerakan mengecilkan perut ya.
Ini ada beberapa mitos atau fakta.
Yang muncul di masyarakat ketika ingin diet nih, Mbak Rita.
Yang paling pertama saya dapatkan, ini saya juga yakini.
Katanya kalau mau kurus tidak boleh sarapan dan lewatkan makan malam.
Bener apa enggak?
Ini dulu Mbak, pengertian sarapan dulu.
Kalau yang dimaksud dengan sarapan itu adalah makan besar.
Maka dengan tidak sarapan tentu saja bisa menurunkan berat badan, kan gitu ya.
Tapi kalau yang dimaksud dengan sarapan itu adalah
Pokoknya memasukkan segala sesuatu makanan ke mulut itu pada pagi hari itu dianggap sarapan.
Maka kalau nggak dilakukan sama sekali, justru ini berbahaya untuk diet.
Oh, jadi yang paling penting?
Ya, kalau kita nggak makan lebih dari 8 jam tanpa memasukkan apa pun ke mulut.
Dan tidak ada niat puasa, itu akan menurunkan basal metabolisme.
Tubuh langsung memanfaatkan energi sangat sedikit, menghemat.
Nah, akibatnya nanti apa?
Setelah kita makan berikutnya, pembakaran energi kita jadi rendah.
Justru diet menjadi tidak berhasil untuk waktu jangka panjang.
Jadi paling penting makan sarapannya, tapi jangan makanan-makanan berat ya.
Makanannya pilih protein saja.
Kalau sarapannya sebelum jam 7 itu protein saja.
Boleh sedikit karbohidrat dari buah.
Nah, itu bisa memelihara basal kita.
Yang kedua ini katanya konsumsi yogurt. Saya aja baca ada 2 sampai 3 kali makan yogurt dalam seminggu.
Katanya itu baik untuk diet, bener gak nih?
Kalau yogurt aja tentu saja energinya rendah.
Maka dengan hanya mengkonsumsi yogurt aja pasti berat badan akan turun.
Tapi kalau kita lihat tubuh itu kan keseimbangannya tidak hanya membutuhkan protein yang terdapat di yogurt ya.
Tapi juga membutuhkan vitamin dan mineral yang lain yang berasal dari sayur dan buah.
Tapi betul bahwa yogurt itu adalah minuman tinggi protein, kemudian rendah energi. Jadi campur ya?
Boleh, oke. Jadi itu dia ya beberapa fakta mitos yang memang muncul pada saat Anda diet.
Dan jangan lupa lakukan sesuai dengan yang sebenarnya.
Dan juga untuk mengetahui bagaimana tuh kondisi tubuh Anda saat itu.
Nah, saat lagi kami akan berikan menu sehat untuk diet dari Mbak Rita Ramayulis.
Akan kami berikan di Good Morning untuk Anda.
Tetap bersama kami.